Selama pandemi COVID-19, kegiatan work from home atau WFH menjadi pilihan perusahaan untuk menjaga produktivitas kerja.
Ini dilakukan sekaligus untuk mematuhi protokol kesehatan.
Beragam aplikasi pun muncul dan berkembang untuk membantu menyelesaikan berbagai pekerjaan yang dilakukan dari jarak jauh dan online.
Meski demikian, hasil studi Long Me Ins Go To yang dilansir oleh CMS Wire menyatakan.
Akibat banyaknya aplikasi yang digunakan untuk tugas berbeda, fokus karyawan mudah teralih dan banyak waktu terbuang percuma.
reset ring sentral pada dua ribu delapan belas bahkan menunjukkan

Karyawan berpindah dari satu aplikasi ke aplikasi lainnya sebanyak 10 kali setiap jam.
Jika dijumlahkan, itu berarti perusahaan harus kehilangan 32 hari kerja per tahun.
Akibat perpindahan aplikasi yang dilakukan karyawan.
Untuk menjawab tantangan tersebut, beberapa perusahaan beralih menggunakan all-in-one collaboration tools.
All-in-one collaboration tools memungkinkan penggunanya untuk mengerjakan banyak tugas dalam satu sistem.
Karyawan bisa melakukan segala pekerjaan dengan lebih mudah dan terintegrasi.
Tanpa perlu berpindah dari satu aplikasi ke aplikasi yang lain.
Salah satu all-in-one collaboration tools ini adalah Lark.
Ini menjadi keunggulan karena pengguna-pengguna dapat mengerjakan berbagai hal.
Dari mengirimkan pesan, mengedit dokumen, menerima email, mengelola jadwal.
Hingga menelepon ataupun melakukan video conference yang kita perlukan di dalam remote working ya, dalam satu aplikasi tunggal.
Lark juga mengatasi hambatan berbahasa.
Antar karyawan yang saling bekerja sama lintas negara.
Sekaligus menawarkan collaboration tools yang terjangkau bagi perusahaan.
Tentunya tidak semua karyawan itu bisa berkomunikasi dengan bahasa yang berbeda-beda.
Lark menyediakan fitur penerjemahan bahasa yang secara otomatis dan real-time menerjemahkan pesan-pesan.
Dokumen-dokumen, maupun subtitle dari video meeting kita.
Sehingga mempermudah komunikasi dan kerjasama kita dengan rekan kerja maupun supplier yang ada di luar negeri.
Komunikasi dan kolaborasi yang baik menjadi kunci untuk memaksimalkan produktivitas dan efisiensi kerja.
Pemilihan teknologi yang tepat juga membantu perusahaan memenangkan persaingan di masa pandemi ini.